Sebenarnya semua ini rencana mama sama papa untuk kalian.
Bagus gak, Ma?
Andin harus dipaksa, tubuh kamu butuh nutrisi.
Kok gue jadi lebih gini sih sama Andin?
Makin deg-degan lagi.
Sayang, yuk duduk sini yuk.
Papa lagi rawat mama supaya cepat sembuh.
Alhamdulillah udah membaik kok.
Sini sayang, mau deket sama mama.
Pinter udah copot sepatu. Saya.
Udah, kamu habisin dulu makanannya biar cepet sembuh ya.
Kamu bantu suapin.
Biar makannya selesai.

Kamu udah gede, nak, bisa makan sendiri kok.

Bagus juga ya.
Ini kamu yang dekor ini semua?
Ya aku ngedekor supaya Andin bisa lebih semangat aja untuk sembuhnya.
Tau gak, Din?
Al mana mungkin niat seniat ini kalau dia nggak mencintai kamu.
Mah, aku punya hadiah buat mama.
Hadiah apa ini?
Wah, ini kamu yang gambar sendiri, sayang.
Cepat sembuh ya, Ma.
Pa, cium mama dong biar cepet mama sembuh.
Masa mas, masa dipaksa?
Mama juga udah kok dicium sama papa.
Kemarin cemas setengah mati.
Sekarang istri udah sadar, kaku lagi.
Ini rencana mama sama.
Bagus banget cincin berliannya. Iya. Bagus banget ini. Ini papa sengaja pesan dari toko perhiasan langganan kita, Ma. Nanti kita kasih Elsa.
Kita tulis dari Nino. Iya, benar juga, Pak. Nanti Mama bikinin kartunya. Pokoknya Mama akan langsung kasih.
Sudah selesai? Udah siap semuanya, Pak, tinggal kirim.
Ada kartunya juga.
Itu apa, Pak? Ini sweater.
Buat Nino, mah. Oh, aduh bagus. Bagus ya? Aduh, pasti dia senang. Iya. Nanti tulisnya dari Elsa buat Nino.
Mama juga udah kasih loh kartunya di sini. Iya, dua-duanya ada. Sip.
Papa tinggal kirim pakai kurir.
Jadi mama sama papa yang ngasih cincin ini ke aku.
Aku cuma punya satu pertanyaan. Kenapa?
Sa, Nino, Mama sama Papa cuma ingin supaya pernikahan kalian membaik, hubungan kalian.
Hangat lagi, mesra lagi seperti dulunya itu. Ya, ini kan untuk kalian, sayang.
Mama sama papa bisa memasuki usia pernikahan hingga puluhan tahun.
Sebenarnya semua tergantung sama Nino sih, Ma.
Kan dari dulu hati aku tuh selalu buat Nino.
Tapi aku rasa.
Nino gak begitu juga ke aku.
hai sah sah nino